Dikarenakan seragam lama anak mereka sudah tidak muat dipakai.
Anaknya. Aku kayak saat aku butuh untuk introvert sendirian terus.
Karena ini juga apa namanya melibatkan fenomena yang terjadi.
Lalu interior akan masuk.
Kayaknya waktu Shalika lahir Roberto Carlos sudah menjelang pensiun ya. Maybe.
Intens secara personal yang ini membuat pilihan Jokowi ini semakin kuat terhadap AHY.
Pastinya menarik perhatian masyarakat dari kemarin ya.